Sebagai negara maritim, perairan Nusantara ramai dilalui kapal niaga dan penumpang.
Salah satu dampak buruknya, pembajakan dan perompakan kapal banyak terjadi.
Sejak Januari hingga Juni 2021 saja misalnya terjadi 20 insiden perompakan bersenjata di Selat Singapura.
Karena itu, memiliki pasukan yang siaga mengatasi perompakan dan pembajakan merupakan keharusan.
Kemampuan operasi kontrateror inilah yang ditunjukkan prajurit Kopaska TNI AL.
satu ratus tiga puluh delapan prajurit komando pasukan katak terlibat dalam latihan kontrateror
Yang digelar di Markas Komando Armada 2 Surabaya, Jawa Timur pada awal November lalu.
Untuk mengatasi perompakan dan pembajakan kapal,
Prajurit Kopaska harus bisa menguasai kapal sasaran.
Pada fase pertama, infiltrasi dilakukan melalui laut menggunakan kapal cepat.
Setelah itu, kekuatan bisa ditambah dengan menggunakan helikopter.
Dan langkah selanjutnya menguasai kapal.
Komando Pasukan Katak merupakan pasukan khusus Angkatan Laut.
Yang memiliki kemampuan tempur dari udara, laut, darat, dan bawah permukaan.
Pasukan ini juga memiliki kemampuan untuk mengatasi terorisme di lautan.
Seperti misalnya mengatasi pembajakan kapal seperti yang diskenariokan pada saat ini.
Pertempuran di atas kapal sendiri merupakan pertempuran yang tidak biasa.
Karena medannya juga yang tidak biasa, yaitu misalnya adanya tangga-tangga seperti ini.
Dan juga ada pintu-pintu yang tidak biasa seperti yang kita temui di daratan pada umumnya.
Pasukan biasanya dibagi menjadi beberapa bagian.
Yang harus dikuasai terutama anjungan dan bagian mesin.
Jika ada sandera, upaya pembebasan juga diutamakan.
Selain di lautan, prajurit Kopaska dituntut mahir bertempur di darat.
Satuan Kopaska saat ini berada di 3 armada TNI AL.
Namun, jumlah personel ataupun peralatannya masih jauh dari cukup.
Bahwa memang kita ke depan akan mendidik para
dan setelah selesai dikatakan
Lagi untuk memenuhi, sudah saya suruh.
kalau memang kita ke depan akan mendidik para prajurit kopaska lebih banyak lagi
Atau tupoksi mereka. Insya Allah akan kita penuhi. Kopaska adalah pasukan khusus matra laut yang memiliki berbagai
Kemampuan di antaranya anti teror, demolisi bawah air.
Dan sabotase serta
Menghancurkan kapal musuh. Kopaska memiliki pengalaman tempur sejak era Trikora hingga